Perkenalkan, saya Abiyasa.

Perkenalkan, saya Abiyasa.
Aku hanya pengembara.
Kebetulan saya lewat sini.
Kamu perlu bantuan.
Terima kasih biasa.
Kenapa dia belum juga kembali ke istana Pajajaran?
Ada apa, Mban?
Gusti Ratu Subang Larang.
Dan Raden Walang Sungsang dimasukkan ke dalam penjara.
Ibundaku dan juga Raka Walangsungsang.
tidak kau mieuxl turner
aku tidak beban tetapi meman méng
Raden Kian Santang.

namakan aku dengan sengaja
Aku